Jenderal Tito Karnavian resmi menjabat Kepala Kepolisian Republik Indonesia.
Berbagai harapan disematkan pada kepemimpinan orang nomor satu di Korps Bhayangkara ini.
Pak Tito saya kira seorang jenderal polisi yang baik, yang profesional.
Yang kita tentu akan melihat juga bisa meneruskan banyak sukses dari Jenderal Haiti, Badrodin Haiti. Ya.
Harapannya tentunya Polri ke depan lebih baik, ya, lebih bagus.
Dan saya menaruh perhatian dan kepercayaan kepada memang layak ya dan memang mumpuni untuk memimpin Polri.
Saya sebagai Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Mengharapkan kerjasama komitmen kita bersama ke depan bersama-sama dengan pihak kepolisian.
Terutama dalam menangani kasus-kasus kekerasan terhadap perempuan.
Dan anak yang selama ini belum dilaksanakan secara optimal.
Harapan kami sebagai pendahulu tentunya sukses untuk meraih harapan masyarakat.
Khususnya berikan pelayanan yang terbaik buat masyarakat.
Apa pun yang kita lakukan kepentingannya untuk rakyat.
Pak Tito itu harapan generasi muda sebetulnya.
Karena dia pertama usianya masih muda.
Dua prestasi yang luar biasa dan yang ketiga bersih.
Yang terpenting sebenarnya dia punya visi ke depan.
Yang merupakan memang cerminan dari generasi muda Polri dan generasi muda Indonesia pada umumnya.